Oh my God, jadi basah semua kan?
Padahal harusnya kan gue tampil cantik buat calon mertua sama Boy.
Wah, perasaan baru pesen kok udah keluar semua makanannya?
Kamu aja yang kelamaan di toilet, ngapain aja sih, sayang?
Kelamaan ngaca pasti.
Ih, sembarangan kalau ngomong.
Sayang, kamu itu udah cantik.
Lagian sebetulnya kan berat badan kamu naik.
Soalnya kan kamu lucu kalau tembem.
Kak Deyan kok kayak gitu sih ngecenginnya?
Emang apa salahnya sih kalau tembem?
Ya enggak, Pa. Aku tuh gak mau aja dibilang sama Kak Deyan boneka panda.
Males banget, gak mau ah.
Lucu kan? Boneka panda yang alis gede sebelah.
Bener. Papa, kok gitu sih?
Jadinya ngencengin aku mulu.
Oh, ini makanannya masih lama kan ya datangnya?
Kalau gitu aku ke toilet dulu deh.
Nanti kalau makanannya udah datang, awas ya kalau dihabisin.
Lah, kalau enak mah kakak habisin lah.
Ya, katanya tadi gak mau.
Kan kalau enak.
Udah deh, aku ke toilet dulu.
Keren banget ya, mah.
Wow, cuman orang kaya doang nih yang bisa makan di sini, tau gak sih, Sila?
Jangan sampai kamu sia-siain kesempatan untuk membuat simpati papanya Boy.
Oke, Ma, Mama tenang aja.
Nah, itu dia tuh.
Soalnya papanya Boy yang reservasi.
Mama gak tahu di mana.
Maaf sebentar ya, Mbak.
Mbak, saya udah pesan meja dan udah reservasi atas nama Bapak Herman Rusdi.
Atas nama Herman Rusdi.
Baik, ditunggu sebentar ya, Bu.
Udah, kamu gak usah marah gitu dong, sayang.
Udah ambil aja tasnya.
Aja.
Apa, Mbak?

anya lagi urusan keatesin

Eh.
itu delam gitu ya
Ya udah, kamu cepetan ke toiletnya.
Mama nggak enak nanti kalau ditungguin lama ya. Dadah sayang. Bye, Ma. Ya.
Bisa nggak berhenti sebentar main HP-nya?
Kita ini waktunya jarang bisa ketemu, Boy.
Papa pikir ini ada waktu kita bisa berduaan.
Papa ingin membangun hubungan dengan kamu lagi, Boy.
Silahkan, silahkan, Bu.
Ini sahabatnya almarhumah sudah datang, Boy.
Udah lama ya kita nggak pernah ketemu.
Biasanya kamu sering banget main ke rumah tante.
Belakangan ini kamu udah gak pernah lagi jengukin Sila.
Papa kenal sama Tante Hilda?
Papa bilangnya mau datang ke sini.
Kenapa jadi Tante Hilda?
Silahkan duduk dulu.
Jadi Tante Hilda adalah sahabat almarhumah mamaku.
Kalau begitu artinya yang mau dijodohin sama aku Sila.
Papa hanya ingin mewujudkan.
Permintaan terakhir dari almarhumah ibu kamu.
Papa ini merasa bersalah selama ini.
Karena papa nggak bisa menemani mama kamu.
Di saat-saat terakhir.
Pa, untuk itu aku ngerti.
Papa yakin sekali.
Kalau kamu juga ingin mewujudkan.
Permintaan terakhir daripada almarhumah ibu kamu.
Sejak kamu pacaran sama Sila.
Tante gak pernah tahu.
Kalau kamu anaknya Mas Herman.
Dan juga almarhumah Kinar.
Anterin Sila ke rumah kamu.
Tante ketemu papa kamu.
Tiba-tiba tante teringat.
Pesan terakhir mending.
Papa sudah tahu.
Kalau kamu dan Sila.
Sudah pernah berpacaran.
Kamu bisa memperbaiki hubungan kamu dengan Sheila.
Kenapa semuanya bisa kebetulan kayak gini?
Dream come true banget deh rasanya.
Gue yakin lo tuh gak pantas di sini.
Udah deh, jujur aja. Lo pasti nge-stalk gue kan?
Oh, atau lo mau caper sama Boy? Iya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Kok jadi ngebahas Boy sih?
Boy di sini juga?
Duh, udah deh, gak usah belaga gak tahu.
Gue tuh tahu lo tuh suka caper sama Boy kan? Lo suka mepetin dia.
Eh, lo tuh harus belajar sopan santun ya.
Udah mulai berani lo sama gue?
Gue tuh gak pernah takut ya sama lo. Meskipun lo selalu bully gue di kampus dan gue diem aja.
Itu bukan karena gue takut sama lo, tapi karena lo gak penting aja buat hidup gue.
Jadi gue malas berurusan dengan lo.
Eh, lo gak tau siapa gue ya?
Eh, mulai lancang ya lo sama gue.
Ada apa ini kok ribut-ribut?
Ini nih, Mbak, dia yang cari masalah duluan.
Panggil security aja biar dia diusir.
Apaan sih, kan lo yang mau nampar gue duluan.
Eh, gue ingetin ya, Boy itu cuma milik gue.
Jadi lo gak usah deketin dia lagi.
Karena bentar lagi gue akan jadi pendampingnya Boy.
Jadi basah semua kan?
Padahal harusnya kan gue tampil cantik buat calon mertua sama Boy.
Wah, perasaan baru pesen kok udah keluar semua makanannya?
Kamu aja yang kelamaan di toilet, ngapain aja sih, sayang?
Kelamaan ngaca pasti.
Sayang, kamu itu udah cantik.
Mau diapain aja udah tetap cantik.
Itu dia kenapa papa tuh takut kamu dikecewain.
Tenang, Pak. Pokoknya siapa pun yang deketin Reva nanti, aku seleksi dulu.
Nggak oke, tendang ke lautan.
Ke lautan, kayak kurang jauh deh, Kak. Harusnya ke benua Antartika.
Lebih jauh ya.
Udah, kita makan ya. Yuk.
Kasian udah lama dianggurin.
Bisa-bisanya ketemu Sila di sini.
Pakai ngungkit Boy lagi. Beneran bikin bete.
Semoga aja Sila gak bikin gara-gara lagi.
Karena gue gak pengen ngerusak acara makan malam sama papa dan Kak Dean.
Sejak kalian berdua putus, Sila itu jadi anak yang pendiam loh, Boy.